Ya, terima kasih sama kamu dan Michi ya.
Sama-sama, Tante. Dan kabarin Tante kalau ada apa-apa sama Rena ya. Pasti, Tante.
Tante ingat ya, jangan banyak pikiran. Badai pasti berlalu.
Al itu orang yang kuat, percaya. Ya, insya Allah semuanya pulih lagi.
Tante sama Andin akan stay di rumah sakit ini terus. Kami berdua akan
Tante boleh minta tolong sama kamu gak?
Tante minta tolong kamu dan Michi untuk jagain Rena ya.
Karena saya dan Andin gak ada di rumah. Bisa?
Insya Allah, Tante. Pokoknya Tante gak usah khawatir. Mengenai Rena, saya janji, Tante.
Saya, Michi akan berusaha untuk menjaga Rena. Tante di sini aja ya sementara waktu.
Dan tante jangan banyak pikiran ya. Jaga kesehatan tante.
Ingat. Thank you, Angga.
Appreciate.
Terima kasih sama kamu dan Michi ya.
Sama-sama, Tante.
Kabarin tante kalau ada apa-apa sama Rena ya.
Pasti akan tahu.
Tante ingat ya, jangan banyak pikiran. Badai pasti berlalu, Tante.
Al itu orang yang kuat, percaya. Ya, insya Allah semuanya pulih lagi.
Saya pamit, Tante, ya. Assalamualaikum.
Aku jadi penasaran.
Apa hasil tes DNA?
Rena dan Roy.
Pasien bisa dipindahkan ke ruang pemulihan.
Dok, gimana operasi suami saya berjalan dengan lancar?
Gimana keadaan anak saya?
Tadi waktu dilakukan operasi.
Pak Al sempat mengalami henti jantung.
Astagfirullahaladzim ya Allah.
Terus gimana sekarang keadaannya, dok?
Sekarang kondisinya normal.
Operasinya alhamdulillah berjalan lancar.
Pak Al masih dalam pengaruh bius.
Jadi dia belum sadarkan diri.
Selama pemulihan,
Pasien akan ditempatkan di ruang ICU.
Jadi kalau mau berkunjung atau menjenguk,
Harus di waktu kunjungan.
Dan satu persatu ya, Bu.
Karena ketenangan dan kenyamanan pasien.
Harus sangat diperhatikan.
Terima kasih banyak, dok.
Gue gak boleh stres.
Ricky pasti cuma sengaja.
Dia nggak akan berani minta aneh-aneh lagi.
Gimana kalau dia masih nekat ngejar gue?
Gimana kalau dia
Buat ngikutin permintaan dia. Sa.
Aku cuma tadi ngelamun aja.
Gara-gara Al kecelakaan.
Yaudah, kamu udah siap belum? Kita berangkat sana aja.
Sekalian kita jenguk si Al.
Alhamdulillah ya, Ma.
Tapi mama ikut sedih sekali ngeliat kondisinya Al, Pa.
Papa juga, Ma.
Kita doakan aja supaya Al cepat pulih.
Pak, aku ke toilet dulu sebentar.
Ya, aku tunggu kamu di lobi ya.
Aku sekalian mau pamit sama Andin dan Bu Rosa.
Besok terusin lagi.
Sebentar, suster. Sebentar.
Kamu pasti bisa ngelewatin ini semua.
I know you can. I believe.
In you.
Kamu anak mama yang.
Mengantar sampai di
Malam.
aku berniat terjust
Ya, pasien dengan nama Aldebaran.
Aldebaran baru saja selesai tindakan operasi, Pak, dan sekarang